Sementara itu calon gubernur DKI Jakarta Koalisi Cikeas Agus Yudhoyono bertemu dengan para pendukungnya.
Yang melakukan deklarasi dukungan bagi pasangan Agus Silvi pada Minggu pagi.
Di bawah guyuran hujan, relawan dari berbagai wilayah di Jakarta Utara mendeklarasikan dukungan suaranya.
Bagi pasangan Agus dan Silvi di Stadion Sepak Bola Tugu, Jakarta Utara.
Deklarasi dukungan dihadiri oleh masa relawan Pancasila Jakarta Utara.
Relawan RT RW Jakarta Utara, relawan North Jakarta.
Relawan Jaringan Santri Progresif, dan relawan Wong Kito Jakarta Utara.
Ini menunjukkan bahwa mereka menunjukkan semangat untuk perubahan juga.
Dan saya bersyukur mereka yakin bahwa saya bisa membawa perubahan itu untuk Jakarta yang lebih baik.